Tentunya tidak asing lagi nama Maerot sebagai salah satu pengobatan alternatif vitalitas yang berada di Kabupaten Sukabumi.
Bertempat di Kampung Cigadok, Desa Caringin, pengobatan alternatif vitalitas ini masih ramai dikunjungi oleh warga baik dari Sukabumi ataupun dari luar Sukabumi.
Meski Maerot sudah tiada, beberapa cucu dari Maerot masih meneruskan pengobatan alternatif yang menggunakan terapi pijat dan ramuan dari tumbuh-tumbuhan itu.
Kebutuhannya itu kan tambah ukuran lah. Tambah ukuran ya. Tambah ukuran macam lemah, gitu kan. Cepat keluar juga.
Setelah pengobatan tadi dikasih lemang, ramuan juga, terong, ada juga satu botol untuk dibawa pulang.
Kami dari Bali, Pak.
Bali. Tujuan ke sini?
Rasanya apa? Segar atau gimana?
Sementara itu, Dinas Kesehatan Kabupaten Sukabumi mengatakan sebagian praktik terapi itu telah diverifikasi.
Sebenarnya, praktiknya tidak hanya berfokus pada pengobatan tradisional vitalitas pria, tetapi juga terapi kebugaran tubuh lainnya.
Merupakan bagian karena memang ada petugas kami, ada program.
Batra, pengobatan tradisional.
Jadi itu tadi dikembangkan bagaimana kita kan kaya akan tumbuhan dan sebagainya gitu ya, yang memang bagus untuk kesehatan.
Dokter spesialis urologi Rumah Sakit Umum Daerah Sekarwangi mengatakan, pengobatan tradisional dengan menggunakan ramuan memang manjur asalkan diawasi oleh BPOM dan dosisnya sesuai.
Namun untuk praktek urut yang dilakukan, jika sampai menyebabkan
Rasa sakit atau bahkan luka. Hal tersebut sangat tidak direkomendasikan.
Menggunakan obat-obatan tradisional dan hasilnya memang bagus.
Tapi dengan catatan semua itu harus sesuai dosis dan harus melalui beberapa penelitian dulu sehingga aman untuk dikonsumsi.
Sedangkan kalau yang diurut itu sebenarnya dari kami pihak medis, terutama dokter urologi, tidak ada yang merekomendasikan.
Namun demikian, Ramsi menambahkan,
Jika terapi dilakukan hanya untuk mensugesti pasien, tidak dipermasalahkan.
Pengobatan alternatif Maerot merupakan gabungan beberapa tindakan, mulai dari urut, ramuan tradisional, hingga terapi khusus.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.